Pas lu datang kemari.
Tadinya gue menyusul lu berdua.
Ele ele, Pak Haji teh mau ngajakin saya mancing ya?
Katanya tadi lu gak mau mancing.
Sekarang gua mau mancing.
Perabotannya udah saya cuci semua ya.
Mau nyiapin makan siang buat suami sama mertua saya.
Ntar Neng Iyo ke rumahnya Yanti ya.
Tisna mana, Pur? Gue gak lihat.
Tadi sih ada.
Paling makan siang di rumah.
Pur, lo kok kayak ngiri gitu?
Ya Tisna kan enak ada yang masakin.
Istri.
Tapi tetap aja lu sering nongkrong di warung Haji Sodik.
Tapi makan kan?
Bang Udin mau ke mana?
Lo nanya beneran apa basa basi?
Nanya beneran atuh, Bang.
Gua mau pulang, kenapa?
Enggak kenapa-kenapa.
Apa, Bang?
Saya jalan dulu ya.
Saya bukannya nggak nawarin, Bang.
Lo kok tahu?
Emang beneran, Pur?
Lo kagak tertarik sama si Laras?
Lo tau kagak?
Purnomo, Jack.
Eh, lo tau kagak?
Si Laras itu ngebuka pintu rumahnya.
Buat siapa aja yang mau main ke rumahnya.
Kan gue ngejelasinnya pakai bahasa Indonesia.
Ada apa, Mak?
Si Yanti.
Mak teleponin hpnya kagak bisa, mati hpnya.
Baterainya abis kali, Mak.
Lo susulin dah.
Lihat udah kelar apa belum?
Mak, Mbak Yanti kan belum lama jalan.
Paling juga gorengnya baru sedikit.
Makanya belum ngabarin.
Tapi emak udah kagak sabar.
Udah pulang? Eh, Mimi juga baru pulang. Iya, Pi.
Di rumah emak gak ada gas.
Jadinya teh agak repot.
Gimana? Goreng kuenya di rumah Poyan.
Oh iya, Mi.
Kita udah lapar. Tapi.
Pi, lauknya belum dimasak.
Masak. Kalau nasi mah udah.
Datang.
Waduh, makasih ya.
Bang, kembaliannya mana?
Maaf, saya kirain dikasih semuanya.
Sambalnya meni pedes nih.
Kalau nggak pedes mah bukan sambal atuh, Pi.
Bapak ke mana?
Dari tadi juga Mimih mikirin.
Ah, paling juga lagi sama Babe sama Haji Murad.
Mudah-mudahan Bapak dikasih makan ya sama.
terima kasih pak
Haji Murad. Amin.
Sebentar.
Pi.
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Pelan-pelan atuh Pi makannya.
Pur, pijitin Pur, bentaran Pur.
Ya lu pergi ke tukang urut aja.
Gak usah, sebentar juga hilang.
Ya udah lu tungguin aja.
Udah, awas lu bohong, geser.
Gue baru tahu.
Orang mau dipijitin gara-gara ketoprak, bukan gara-gara pahala.
Pur, bukan yang itu, yang ini.
Bro, bini lo jadi ikut senam?
Kan tetap saya nggak kasih uang buat ikut senamnya.
Bini lu gak marah, Ndro?
Udah, saya biarin.
Malah saya nggak negur dia.
Sampai kayak begitu lu.
Habis, Det. Setiap saya ajak ngobrol.
Ujung-ujungnya minta uang untuk ikut senam jumpa-jumpaan itu.
Kalau gua nih seandainya jadi sama Tini.
Gue mah bakal suruh dia ikut senam zumba.
Biar kayak begini nih. Nih, nih.
Eh, itu pancingannya dimakan.
Biarin aja deh, biar ikannya pada sehat.
Makan umpan gua.
Gue lagi mikirin si Maerot.
Gara-gara emak ikannya aja nggak diangkat deh.
Di, lu kan tahu kemarin waktu kita pesen kue.
Dia kelihatannya seneng banget.
Im, lu cerita yang lain, kek.
Jangan si Mae mulu.
Erot, lu iri sama gua?
Gara-gara lu sih, umpan gua kagak dimakan.
Eh, Neng Laras.
Pulang kuliah, Neng?
Iya, tadi di kampus sebentar.
Mau kan anterin pulang?
Baru aja senderan, Neng.
Kang Tisna nggak mau nganterin?
Yang namanya rezeki mah nggak boleh ditolak, Neng.